Sementara itu di Pondok Pesantren Nurul Hidayah Al Mubarokah Andong Boyolali, Jawa Tengah.
Para santri ngabuburit dengan mempelajari tarian penuh makna religius dari Turki.
Mereka belajar tarian sufi.
Seminggu sekali para siswa-siswi menarikan tarian ini.
Selain sebagai kurikulum pondok, bagi para siswa dengan menari tarian ini.
Mereka juga belajar lebih fokus dan berkonsentrasi.
Tarian Sufi atau yang dikenal juga sebagai Whirling Dervishes.
Dianggap dapat menjadi bagian dari meditasi diri yang kaitannya erat dengan tasawuf.
Tari Sufi adalah merupakan refleksi dari cinta atau kerinduan seorang hamba kepada Robnya.
Di mana seorang tari sufi harus menanggalkan seluruh emosi yang ada pada dirinya.
Bukan hal mudah.
Para penari sufi bisa berputar dan bertahan lama tanpa merasakan pusing.
Kunci utamanya adalah ketenangan dan juga harus menghayati makna dari filosofi tarian ini.
Mata yang fokus, tidak terpejam, tidak melirik, juga pada kepala yang tidak bergerak.
5 tahun yang lalu, badan lebih enak, sehat.
Kalau soal fokus, katanya membantu untuk fokus juga.
Di Indonesia pada mulanya tarian sufi masih dilakukan oleh laki-laki saja.
Akan tetapi kini banyak kaum perempuan juga boleh melakukan tarian sufi bersama. Tim Liputan CNN Indonesia.